Jadi sebenarnya ada sesuatu yang pengen saya bicarakan sama Bu Dewi.
Dok, duduk di sini aja.
Ya, jadi begini Bu ya.
Ya, dengan saya Fahri di sini.
Baik, baik, baik.
Iya, Prof, benar sekali.
Iya Prof, ada pasien saya yang benar-benar membutuhkan.
Pendonor sumsum tulang.
Boleh banget. Prof.
Ayo udah di email aja.
Terima kasih, Dok, ya.
Baik, terima kasih.
Kabar yang baik.
Bu Dewi, saya ada.
Sesuatu yang sangat penting untuk dibicarakan sama Bu Dewi.
Saat ini Bu Dewi ada di mana?
Saya udah di rumah ini, Dok.
Oke, kalau gitu saya samperin aja ke rumah ya.
Soal ini penting sekali.
Iya, baik, dok.
Oke, ditunggu ya.
Baiklah, terima kasih.
Ini ada surat satu lagi, Bu.
Mulai sekarang surat-surat dan tagihan.
biar aku bisa mencari
Aku yang handle ya.
Mama gak perlu lagi ngurusin hal hal yang gak penting kayak gini.
Jadi lebih baik mama istirahat, ya.
Bi, mulai sekarang semua tagihan dan surat-surat langsung kasih ke saya.
Saya yang handle semuanya.
Kebetulan lagi istirahat di situ.
Oh, saya lihat sebentar ya.
Hari ini cukup cukup baik.
Jadi sebenarnya ada sesuatu yang pengen saya bicarakan sama Bu Dewi.
Dok, duduk di sini aja.
Ya, jadi begini Bu ya.
Insya Allah akan ada calon pendonor sumsum tulang yang akan melakukan tes kelayakan buat Abi.
Itu bagaimana, dok?
Kasus seperti ini biasanya ada dua kemungkinan ya.
Satu cocok sama satu lagi tidak cocok.
Biasanya yang paling cocok dalam kasus seperti ini adalah ibu kandung.
Jadi tetap aja harus diusahakan untuk menemukan ibu kandungnya Abi.
Saya nggak tahu bagaimana harus mencarinya.
Bagaimana cara mencarinya dan ke mana harus mencari ibu kandung Abi.
Well, untuk sementara ini sebenarnya berita baik ya.
Kita jalanin aja dulu yang ini ya.
Siapa tahu cocok.

Ini ada formulir-formulir untuk.
Untuk.
Untuk mencari pendonor sumsum tulang.
Namanya, alamatnya semua lengkap.
Dan sebagai walinya, Ibu Dewi bisa tanda tangan buat Abi.
Oke, ya, saya permisi dulu ya.
Ya.
Papa bilang apa ke kamu?
Bobo, gigi kamu bisa bolong.
Ini mama setuju.
Sama papa. Nanti kalau kamu makan coklat.
Nanti giginya rusak terus sakit.
Terus batuk-batuk juga, mama juga yang repot.
Kasih coklatnya ke papa.
Itu kok surat-suratnya mama ada di sini?
Itu gak penting.
Kalian juga tagihan kartu kredit.
Jadi biar aku yang ngurus, Mas.
ini apaan sih ini
Ya. Ya. Cherry. Iya, Pak, ya. Iya, apaan sih ini? Ada lagi. Cherry. Cherry udah.
Tunggu sebentar ya.
Mama jangan lupa sarapan.
Coba lihat ada sisa surat ini nggak di tempat sampah?
Udah saya kasih ke tukang sampah keliling semua, Bu.
Ada apa, Bu?